Makasih ya, Mbak.
Kamu jangan dendam sama ibu.
Sampai kapan pun ibu akan sayang sama kamu.
Apa ini adalah hukuman yang Kau berikan pada aku, ya Allah?
Apa karena aku tega membiarkan Sita pergi dari sisiku?
Tapi yang aku harapkan adalah semuanya untuk kebaikan dia.
Tapi kenapa Engkau mengambil dia kembali secepat ini, ya Allah?
Aku sudah bohong sama Dewi. Aku nggak jujur menceritakan yang sebenarnya.
Tapi ini semua juga buat kebaikan Dewi.
Lebih baik dia tidak perlu tahu tentang semua hal ini.
Engkaulah yang Maha Tahu dan yang Maha Baik.
Hanya pada dirimu kuserahkan semuanya.
Kiranya Engkau berkenan memberikan aku.
Kekuatan untuk menerima semua ini, ya Allah.
Tapi ada yang aneh.
Ke mana Kamil sekarang?
Kenapa ia tidak memberitahu kalau Sita telah meninggal?
Dia masa lalu. Aku nggak perlu memikirkan dia.
Andre, Andre, kok kamu udah rapi pagi-pagi begini mau ke mana?
Mau ke mana?
Aku mau cari Sita, Ma.
Semalaman aku nungguin dia, Ma.
Tapi dia nggak pulang-pulang. Aku udah nyiapin semuanya.
Mungkin dia masih marah sama aku kali ya, Ma. Tapi aku salah apa?
Andre, kamu mau cari ke mana?
Hah? Udah kamu tunggu di rumah aja, setiap hari kamu cari Sita terus.
Nanti kamu kecapean, kamu tunggu di rumah aja ya sayang.
Tapi kalau aku di rumah, Ma, aku malah kepikiran terus sama dia.
Mendingan sekarang aku cariin dia. Aku nggak kenapa-napa, Ma.
Ya udah, kamu jangan pergi sendirian.
Mama temenin kamu ya. Mama ambil tas sebentar.
Kamu tunggu di sini, ya. Tunggu Mama.
Kalau aku nungguin mama kelamaan.
Ya udah yuk, Mama udah siap.
Andre? Andre? Astaga, dia pergi sendirian lagi.
Ya, Bu, Dewi berangkat dulu.

Ibu ada satu permintaan.
Permintaan apa, Bu?
Ibu, Ibu kenapa?
Apa?
Terima kasih ya kamu sudah menuruti permintaan ibu.
Ya udah, sekarang kamu berangkat ya, nanti kesiangan.
Dewi berangkat ya, Bu.
Gustaf, ke sini cepetan masuk ya.
Hah? Ini saya coba dua-duanya, Non.
Saya pengen lihat ini pas nggak ya?
Yakin, Non, dua-duanya.
Cobain yang hitam.
Yang satu lagi.
Ya udah dicopot mau bayar.
Pas, Non, dua-duanya.
Ya Allah, Kang Gustaf ya?
Ya ampun, ngapain di sini, Kang?
Gimana Kang sama Teh Dewinya jadi nikah?
Aduh, mati gue.
Mudah-mudahan Nonila nggak ngeh.
Dewi yang mana?
Apa jangan-jangan Dewi yang mirip Sita itu?
Ih, itu mah udah lewat.
Ini cepetan dibungkus ya.
Yaudah, dua ini Mbak ya, tapi minta yang baru.
Iya, Dewi yang dulu teman saya.
Waktu kerja di pabrik dulu, Non.
Kan nama Dewi banyak.
Emang cewek-cewek pada genit sama saya, Non.
Tapi sayanya aja.
Sudah ketemu sama cewek yang kayak di foto?
Belum kelihatan, Den, orangnya.
Ya udah cari terus.
Den, Den, itu dia orangnya, Den.
Gimana, Pak? Di mana? Bapak yakin?
Posisi ada di jam 11, Den.
Yaudah, yaudah. Berhenti, berhenti.
2.000, 3.000, 4.000.
Harga jamunya satu gelas berapa, Bu?
Kita ketemu lagi.
Ada yang ingin aku tanyain sama kamu.
Jadi kemarin kamu udah ketemu sama Andre?
Terus kenapa kamu gak ikut pulang sama dia?
Pulang. Itu kan rumahnya Sita, bukan rumahnya Dewi.
Iya, aku ngerti.
Tapi kamu gak kasihan sama kondisinya Andre?
Dia sangat membutuhkan kamu.
Ya kasihan sih, Sat.
Tapi masa mau gini terus?
Yang Andre cari kan Sita, bukan Dewi.
Ya kalau menurut Dewi sih.
Keputusan yang kemarin udah yang paling tepat.
Meskipun demi aku.
Kamu juga nggak mau pulang?